Di tangan yang tepat, benda-benda yang terlihat biasa saja ternyata bisa berubah menjadi cuan yang menggiurkan.
Seperti yang satu ini, siapa sangka deretan benda-benda dengan visual menarik ini terbuat dari bongkahan bebatuan.
Ya, ini adalah dispenser untuk tempat sabun cair dan shampoo.
Dispenser cantik dan artistik ini terbuat dari berbagai jenis batu seperti granit, zeolit, hingga batu kali.
Batu kali tidak hanya bisa digunakan untuk pondasi rumah, tetapi batu kali juga bisa digunakan menjadi kerajinan yang memiliki nilai jual tinggi.
Salah satunya adalah dispenser untuk tempat sabun maupun tempat sampo.
Bentuknya yang menarik dan tampilannya yang cantik membuat produk buatan warga di Jalan Gunung Athena Denpasar, Bali ini banyak diburu pembeli.
Bahkan banyak juga loh dipesan pengelola hotel dan villa.
Produk UMKM ini juga telah berhasil menembus pasar internasional, terutama Australia.
Semua pokoknya berkaitan dengan batik.
Bisa dijadikan dispenser. Harganya itu relatif juga.
Mulai dari 125 sampai 2,5 juta.
Dalam sebulan, pengiriman dispenser batu ini bisa mencapai 5 hingga 10 ribu buah dengan harga mulai dari 125 ribu hingga 2,5 juta rupiah per buah.
Dengan harga tersebut, omset yang bisa didapat dalam sebulan minimal 625 juta rupiah.
Inovasi juga datang dari warga Gang Neglasari, Kota Cimahi, Jawa Barat.
Memanfaatkan gang sempit di tengah pemukiman padat, warga menanam tanaman anggur untuk menghiasi kampung mereka sekaligus memanfaatkannya untuk dikonsumsi.
Keberadaan pohon anggur ini tersebar merambat di setiap gang dan bahkan hampir di
Setiap rumah warga. Budidaya pohon anggur kini telah sukses menghijaukan setiap gang-gang sempit.
Dan merambah ke rumah-rumah warga. Hingga akhirnya kampung tersebut.
Dijuluki sebagai pohon anggur. Nah, terrealisasi itu.

Ada dorongan dari pihak.

Diharapkan tanaman anggur di kampung ini bisa mendongkrak perekonomian warga Neglasari.
Kalau kami sebagai warga gitu ya, adanya Kampung Anggur sih nggak ada masalah, justru ya istilahnya sangat mendukung.
Karena ini kan ada rencananya istilahnya untuk meningkatkan hasil warga lah, istilah penghasilan ke depannya gitu.
Saat ini, kelompok kerja budidaya tanaman anggur fokus dalam menyebarkan dan menanam bibit anggur ke seluruh gang dan rumah warga.
Hal ini sekaligus mengedukasi warga dalam menanam dan memelihara tanaman anggur.
Hingga bisa berbuah.